Sejumlah siswa sekolah dasar di Banjarmasin histeris saat hendak diimunisasi campak dan rubella.
Orang tua dan guru kewalahan menenangkan mereka yang ketakutan.
Ratusan anak-anak sekolah dasar di kawasan Kertak Hanyar, Banjarmasin panik saat dibawa ke petugas medis untuk mendapat imunisasi campak dan rubella.
Sebagian besar anak-anak ketakutan saat petugas menyiapkan jarum suntik.
Meskipun sudah dibujuk orang tua dan gurunya, sejumlah anak masih tetap ketakutan.
Para guru kewalahan membujuk murid yang ketakutan untuk diimunisasi.
Beberapa anak justru kabur saat guru dan petugas medis membawa mereka ke tempat imunisasi.
Berhubung wali muridnya ada mendengar isu segala macam, jadi mungkin kami serahkan aja kepada wali murid masing-masing, tapi tetap hadir di acara ini.
Jadi semuanya hadir di sini, 100% hadir di sini, cuma yang suntik mungkin 50% aja.
Jadi kan kita tidak memaksakan, mungkin masih banyak katanya menunggu pengumuman dari MUI.
Sejumlah penari pun dilibatkan untuk menghibur anak-anak agar tidak ketakutan.
Muhammad Risanta, Banjarmasin.